Yang lebih tepat dan lebih baik bagi bangsa Indonesia.
Menutup dari semuanya ini.
Saya ingin mempersembahkan sesuatu kepada beliau.
Dalam kapasitas sebagai sama-sama prajurit dan patriot dari satu alma mater.
Di seluruh dunia hanya ada satu, yaitu di Indonesia.
Taruna Akademi Militer satu angkatan.
Yang kemudian menjadi.
Kami bersyukur dan semoga.
Pak Prabowo akan menjadi presiden yang sukses.
Lukisan yang ini ada sejarahnya.
Semula acara ini dilaksanakan besok. Prabowo Subianto.
Bung Agus Harimurti Yudhoyono dan
Selama 5 jam saya tuntaskan.
Ini 10 jam, Pak Prabowo.
Ini saya beri judul, dengarkan judulnya.
Kuat dan kokoh laksana batu.
Batu di tengah samudra.
Dan juga doa kita semua.
Agar Pak Prabowo kokoh, kuat.
Menegakkan hukum dan keadilan.
Dan tugas-tugas lain yang diemban oleh beliau nanti.